Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 21 dan 22 Juli 2022.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar
Demikian juga suku bunga deposit facility tetap sebesar dua.
Dan suku bunga lending facility tetap sebesar empat.
Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar.
Dan stabilitas sistem keuangan karena ketidakpastian pasar keuangan global.
Di tengah perkiraan inflasi yang rendah dan upaya untuk mendukung.
Pertumbuhan ekonomi dari COVID-19.
Selain itu, Bank Indonesia juga terus mengoptimalkan seluruh bauran kebijakan.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta mendukung upaya bersama untuk perbaikan ekonomi nasional.
Melalui berbagai langkah langkah.
Pertama, melanjutkan kebijakan nilai tukar rupiah.
Untuk menjaga stabilitas nilai tukar yang sejalan dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Kedua, melanjutkan penguatan strategi operasi moneter.
Untuk memperkuat efektivitas stand kebijakan moneter akomodatif.
Tiga, mendorong intermediasi melalui penguatan kebijakan transaksi suku bunga dasar kredit SPDK.
Dengan penekanan pada perkembangan premi risiko dan dampaknya pada penetapan suku bunga kredit baru.
Di berbagai segmen kredit.
Secara detail ada di lampiran.
Keempat, memperkuat ekosistem penyelenggaraan sistem pembayaran.
Melalui implementasi peraturan Bank Indonesia, PJP dan PIP.
Penyelenggara jasa pembayaran dan penyelenggara infrastruktur pembayaran.
Dan efisiensi perizinan dan persetujuan.
Serta mendorong inovasi layanan sistem pembayaran.
Kelima, mempercepat dukungan sistem pembayaran.
Yang cepat, mudah, murah, aman, dan handal.
Untuk penyaluran bantuan sosial pemerintah.
Dan mendukung efisiensi transaksi secara online.
Keenam, mendukung peningkatan ekspor.
Melalui perpanjangan batas waktu.
Pengajuan pembebasan sanksi penangguhan ekspor atau sp.
Dari semula berakhir 29 November.
2020 menjadi 31 Desember 2021.
Untuk memanfaatkan momentum peningkatan permintaan negara mitra dagang.
Dan kenaikan harga komoditas dunia.
Ketujuh, memfasilitasi penyelenggaraan promosi perdagangan dan investasi.
Serta melanjutkan sosialisasi penggunaan.
Bekerjasama dengan instansi terkait.
Pada Juli dan Agustus 2022.
Akan diselenggarakan promosi investasi dan perdagangan.
Di Jepang, Amerika Serikat, Swedia, dan Singapura.
Sinergi kebijakan dengan Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Untuk implementasi lebih lanjut paket kebijakan terpadu KSSK.
Dalam rangka menjaga stabilitas sistem keuangan.
Dan meningkatkan kredit pembiayaan dunia usaha.
Kepada sektor sektor prioritas.
Bank Indonesia juga meningkatkan koordinasi kebijakan.
Dengan pemerintah dan instansi terkait.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Moneter dan fiskal, kebijakan untuk mendorong ekspor, memperkuat industri manufaktur.
Serta inklusi ekonomi dan keuangan.
Perekonomian global diperkirakan tumbuh lebih tinggi dari proyeksi sebelumnya.
Di tengah ketidakpastian pasar keuangan global yang kembali meningkat.
seiring dengan penyebaran varian Delta COVID-19 di berbagai negara.
Kenaikan pertumbuhan ekonomi tercatat di Amerika Serikat dan kawasan Eropa.
Seiring dengan percepatan vaksinasi serta berlanjutnya stimulus fiskal dan moneter di negara negara tersebut.
Tiongkok tetap mencatat pertumbuhan yang tinggi.
Dengan perkembangan tersebut, Bank Indonesia merevisi ke atas perakiraan pertumbuhan ekonomi global tahun 2022.
Menjadi 5,8% dari sebelumnya sebesar 5,7%.
Sejalan dengan itu, volume perdagangan dan harga komoditas dunia juga diperkirakan lebih tinggi.
Sehingga mendukung perbaikan kinerja ekspor negara negara berkembang.
Termasuk Indonesia dalam mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Sementara itu, ketidakpastian pasar keuangan global meningkat.
Didorong oleh kekhawatiran pasar terhadap peningkatan penyebaran COVID-19.
Dan dampaknya terhadap prospek ekonomi dunia.
Serta antisipasi terhadap rencana.
Kebijakan pengurangan stimulus moneter atau tapering dari Bank Sentral Amerika.
Kondisi tersebut mendorong pengalian aliran modal kepada aset keuangan yang dianggap aman.
Impact-nya kepada Indonesia seperti apa nanti?
Tentu kan dari kita harus memahami juga paling utama adalah secara prinsip memang kita tidak menyetujui segala bentuk penjajahan.
Apakah itu Rusia dengan Ukraina, itu kan kita tidak ingin ada aneksasi.
Utamanya itu prinsip paling utama.
Yang kedua, kita kan tidak ikut dalam campur tangan dalam negeri kedua negara tersebut.
Apalagi sampai mengirim tentara bayaran.
Itu kedua yang harus perlu diklarifikasi.
Ya, ini akan menjadi pertanyaan untuk kita pembenahan secara internal dan domestik.
Sebagai yang pembina kekuatan memiliki kemampuan kombatan itu hanya TNI satu satunya, tidak ada yang lain.
Tadi sudah disampaikan sampai saat ini tidak ada.
Nah, jadi paling utama adalah kita cross checking dulu dengan apa yang sudah diklaim Rusia.
Bahwa ada WNI yang menjadi tentara bayaran.
Jadi ada tiga hal itu yang perlu tindak lanjut.
Kalau ada itu kita harus ada dikelola karena dia memiliki skill kombatan yang berbahaya.
Kalaupun tidak ada, ya harus Rusia mengklarifikasi tuduhan tuduhan tersebut.
Karena kita tidak ikut di dalam intervensi diplomatik atau dalam negerinya mereka.
Terima kasih Pak Bobby Ritio Rizaldi.
Anggota Komisi 1 DPR dari fraksi Partai Golkar yang menyampaikan pandangannya soal dugaan adanya 10 WNI yang terlibat atau ikut dalam tentara bayaran di Ukraina.